Pajak ingin memastikan bahwa yang diisi itu betul.
Penerimaan negara dari pajak kita harapkan bisa nanti kita pakai untuk subsidi BBM.
Subsidi listrik, subsidi pupuk, untuk dana desa, untuk bantuan sosial.
Untuk membangun jalan, untuk membangun pelabuhan, untuk memperbaiki jalan.
Dari penerimaan pajak yang